Saudara, anggota Komisi 2 DPR fraksi PDIP Hugua meminta agar praktek money politik dalam kontestasi pemilu dilegalkan.
Hugo menyebut aturan money politics harus dibatasi dalam PKPU.
Hal ini dilontarkan dalam rapat Komisi 2 DPR dengan Bawaslu dan juga KPU, Mendagri, dan DKPP di gedung DPR pada Rabu pagi.
Komisi 2 DPR fraksi PDIP Hugua meminta agar praktik money politik dalam kontestasi pemilu dilegalkan.
Namun menurut Hugua, usulan money politik harus dibatasi dalam PKPU.
Bahasa kualitas pemilu ini kan pertama begini. Tidakkah kita pikir money politik dilegalkan aja di PKPU dengan batasan tertentu?
Karena money politik ini keniscayaan ini.
Kita juga tidak money politik, tidak ada yang pilih.
Jadi kalau PKPU ini istilah money politik dengan cost politik ini coba dipertegas dan bahasanya dilegalkan saja dengan batasan tertentu.
Kita legalkan misalkan maksimum 20 ribu atau 50 ribu atau 1 juta atau 5 juta.